Kita ke informasi lain, kamera pemantau merekam sebuah truk peti kemas lepas kendali.
Hingga menabrak warga di Singkawang, Kalimantan Barat.
Dalam rekaman kamera CCTV, tampak truk kontainer melaju kencang.
Menabrak pagar rumah warga dan kerumunan orang yang tengah melayat.
Kerasnya tabrakan membuat peti kemas terlepas dari atas truk.
Akibatnya seorang warga meninggal dunia dan sejumlah orang lainnya luka-luka.
Polisi menduga ada unsur kelalaian sopir di balik kecelakaan ini.